Ora tenan, aku ora iso.
Rungokke sik, aku lagi butuh tenan ki dan kudu cepet.
Film Prenjak karya Regas Bhanuteja sukses menang dalam Critics Week Cannes.
Di Cannes Film Festival 2016 untuk kategori film pendek.
Film berdurasi 12 menit ini bercerita tentang seorang karyawati.
Yang menawarkan seorang karyawan untuk melihat bagian tubuhnya.
Dengan membeli sebatang korek api seharga Rp10.000.
Aku tenan pengen njaluk tulung kowe.
Perenjak berhasil mengalahkan 9 film pendek negara lain.
Di antaranya Taiwan, Brazil, Prancis, dan Kanada.
Menurut Wregas, ada beberapa alasan mengapa Prenjak bisa menang.
Regas, menurut Anda dari semua nominator di kategori yang sama,
Apa yang menjadi kelebihan Prenjak sehingga keluar sebagai pemenang? Ya.
Saya menangkap beberapa kata juri ketika dia mengungkapkan Prenjak sebagai pemenang.
Di antara 9 film pendek lain yang berkompetisi juga.
Juri bilang bahwa film ini sangat sederhana, film ini sangat simple.
Namun memiliki bahasa puitis yang sangat dalam.
Sebelumnya film pendek karya Regas juga pernah masuk nominasi penghargaan film.
Di Berlin dan Hong Kong.
Sukses di beberapa festival film pendek internasional.
Membuat Regas ingin membuat film panjang.
Namun tidak terpancing mengutamakan sisi komersil.
Wregas berencana memulai produksi film panjang pertamanya tahun depan.
Dan bisa ditonton akhir 2017.
Istiarto Sigit, Jakarta.